Ya, sementara WHO sendiri melalui halaman resmi websitenya per 17 April 2020 menyatakan belum menemukan bukti real penyebaran COVID melalui uang.
Namun WHO membenarkan bahwa COVID ini bisa bertahan di permukaan benda mati hingga beberapa hari.
Sementara di berbagai media sosial di Indonesia, terdapat pengakuan beberapa pasien positif COVID-19 yang menduga dirinya terpapar COVID-19 dari uang.
Salah satunya adalah Nungki Herwanti, ibu hamil asal Semarang yang mengaku tertular karena uang ke Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Sejalan dengan itu, Doktor Epidemiologi Unair membenarkan peluang tersebut.
Sebenarnya sudah ada beberapa penemuan alat pensterilan uang, seperti yang dikaryakan oleh adik-adik mahasiswa Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Seperti kita nih, awam yang tentu belum memiliki fasilitas seperti itu.
Dan Dr. Atoilah memiliki tipsnya untuk Anda.
Yang pertama adalah sebisa mungkin hindari penggunaan uang cash.
Kita bisa menggunakan uang virtual melalui aplikasi di handphone dan lain sebagainya.
Pastikan kita meningkatkan hand hygiene kita, kebersihan tangan kita.
Yaitu dengan cara selalu mencuci tangan setiap kali kita habis memegang uang.
Baik itu dengan sabun dan air mengalir atau dengan desinfektan.
Yang ketiga, pisahkan uang kita dari benda-benda yang lain dengan menaruhnya di plastik khusus.
Sehingga tidak tercampur dengan benda-benda yang lain.
Dan beberapa studi menunjukkan bahwa daya tahan virus corona ini pada uang kertas itu bisa mencapai
Sementara pada uang logam bisa mencapai 4 jam.
Nah, kalau kita ingin mendistorsi uang yang kita miliki.
Maka kita bisa melakukan pemanasan.
Karena pada prinsipnya virus corona ini bisa diinaktivasi pada suhu-suhu tertentu.
Misalnya pada suhu 60 derajat selama 1 jam.
Atau pada suhu 92 derajat selama 15 menit.
Ya, di masa pandemi ini kita melihat banyak adaptasi.
Di antaranya kegiatan belajar mengajar yang berubah menuju online.
Nah, peralihan dari transaksi tunai ke non-tunai ini juga bisa mulai digerakkan secara masif dan tanpa biaya.
Tentu saja itu semua bisa terjadi atas kerjasama dari pemerintah dan juga stakeholder pengelola uang elektronik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.